Sidang perdana pembunuhan ibu dan anak dengan terdakwa Yosep Hidayah di Pengadilan Negeri Subang.
Mengagendakan pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Dalam dakwaan primer, jaksa menjelaskan.
Jika terdakwa Yosep bersama Danu dan ketiga tersangka lain melakukan pembunuhan terhadap istrinya.
Tuti Suhartini dan anaknya Amalia Mustika Ratu.
Namun, berkas pemeriksaan maupun dakwaan dilakukan secara terpisah.
Sehingga baru Yosep yang disidangkan hari ini.
Usai sidang pembacaan dakwaan, pengacara terdakwa Yosep Hidayah menyebut
Dakwaan yang disusun jaksa tidak jelas sehingga mereka merasa keberatan dengan dakwaan tersebut.
Karena memang sebenarnya kita sudah mempersiapkan sendiri juga mengenai eksepsinya.
Insya Allah waktu seminggu ini kita manfaatkan untuk memaksimalkan eksepsi.
Kita ajukan keberatan baik dari secara formalnya dakwaan maupun substansi dakwaan.